PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk menyetujui rencana penambahan modal.
Dengan memberikan hak memesan efek terlebih dahulu atau PMHM ETD.
Dalam hasil rapat umum pemegang saham luar biasa.
Rencana tersebut merupakan bagian dari pembentukan holding BUMN Ultramikro.
Dalam rapat umum pemegang saham luar biasa pada Kamis siang,
PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk menyetujui rencana penambahan modal.
Dengan memberikan hak memesan efek terlebih dahulu PMHMETD atau right issue.
Langkah ini merupakan bagian dari pembentukan holding BUMN Ultramikro.
Bersama PT Pegadaian dan PT Permodalan Nasional Madani atau PNM.
Dalam press conference secara daring, Direktur Utama BRI Sunarso menjelaskan,
Rencana ini juga selaras dengan visi pemerintah dalam rancangan pembangunan.
jangka menengah nasional dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Yaitu untuk mendorong inklusi keuangan.
Selain itu, holding ultramikro juga sesuai dengan aspirasi perseroan.
Serta sebagai cara memastikan keberlangsungan bisnis di masa depan.
PMHMETD dengan keterlibatan pemerintah di dalamnya melalui hak memesan efek terlebih dahulu dalam bentuk non-tunai. Pemerintah akan menyetorkan seluruh saham seri B miliknya.
Dalam Pegadaian dan PNM kepada perseroan atau inbreng.
Setelah transaksi, perseroan akan memiliki 99,99% saham Pegadaian dan PNM.
Di samping itu, pemerintah akan tetap memiliki satu lembar saham seri A.
Dwi warna pada Pegadaian dan PNM.
Dalam holding ultramikro ini, BRI akan ditunjuk sebagai
Holding.
Sunarso mengatakan holding ultramikro ini tidak saja memberikan manfaat.
Bagi BRI, Pegadaian, dan PNM.
Tapi juga bagi pelaku usaha ultramikro dan perekonomian nasional.
PNM akan berperan di fase empowerment.
Pinjaman kepada kelompok yang disalurkan PNM.
Selain bernilai sebagai pembiayaan,
Juga berfungsi dalam memberikan asistensi dan peningkatan kapabilitas.
Kemudian di fase integration, perseroan dan Pegadaian.
Dapat membantu pelaku usaha di segmen tersebut.
Dengan berbagai produk gade maupun kredit usaha rakyat yang berbasis fidusia.
Selanjutnya pada fase upgrade, holding ultramikro memungkinkan pelaku usaha ultramikro.
Naik kelas menjadi nasabah Mikro BRI yang berbasis komersial.
Prosesnya akan terjadi dalam satu ekosistem sehingga lebih efektif dan efisien.